Kelezatan kulit ayam sudah banyak yang mengakui. Namun kalau dulu kulit ayam ini lebih sering ditemukan pada sate atau cemilan, kini pengolahannya semakin bervariasi.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.

Nah, salah satunya kulit ayam.
Kulit ayam bisa diolah menjadi garing dan renyah atau kenyal dan juicy.
Tempat makan pertama yang saya datangi menyajikan kulit ayam sebagai finger food atau camilan.
Berlokasi di Jalan Cibulan, Jakarta Selatan, resto berkonsep prasmanan ini punya menu andalan kulit ayam telur asin.
Setelah dimarinasi dengan bawang putih dan diberi tepung,
Kulit ayam kemudian digoreng selama

Kulit ayam yang digoreng seperti ini lebih cocok dinikmati di tempat.
Yang bikin kulit ayamnya ini makin gurih karena sos telur asinnya ini kental banget.
Satu porsi kulit ayam seharga Rp25.000.
Anda dapat menikmatinya bersama 20 varian kopi yang ditawarkan.
Berikutnya saya mendatangi Pasar Santa, masih di Jakarta Selatan.
Di tempat makan ini, kulit ayam disajikan sebagai makanan utama.
Usaha waralaba yang baru berdiri tahun lalu ini telah memiliki 15 outlet di Jakarta, Semarang, Cirebon, dan Yogyakarta.
Kulit ayam digoreng tanpa tepung selama 15 menit hingga 20 menit.
Penyajian dalam satu box nasi kulit dilengkapi potongan ayam goreng, serundeng,
Dan sambal korek yang pedasnya nampol.
Apalagi ditambah dengan sambal korek yang gila.
Saya sampai keringetan.
Harga nasi kulit ayam berkisar Rp13.000 hingga Rp36.000.
Tergantung menu pelengkap sesuai selera.
Jadi menurut saya di sini cukup merepresentasikan kulit yang enak buat saya.
Jadi ya jadi saya.
Suka gitu, suka beli di sini juga.
Selanjutnya saya mendatangi resto yang berlokasi di Sudirman Central Business District.
Di resto berkonsep Jepang klasik ini, kulit ayam disajikan sebagai sate yakitori.
Dimasak dengan metode slow grilled atau dibakar dalam waktu lama hingga 20 menit.
Sate kulit ayam atau kawa disajikan dengan dua pilihan rasa, yaitu manis dengan saus sume dan asin atau shio.
Kawa disajikan sebagai makanan utama setelah dibuka dengan semangkuk salad segar.
Dari teksturnya sudah terlihat bahwa ketika ngunyah itu tuh crunchy.
Tapi di dalamnya ternyata masih lembut.
Kulit ayamnya ini benar-benar berasa gurih.
Apalagi saya prefer yang asin ini.
Meskipun yang manisnya juga sebenarnya mantap banget.
Satu tusuk sate kulit ayam dibanderol
Jadi itunya tidak terlalu basah dan sangat crispy sekali.
Jadi itu yang buat chicken skin-nya itu sangat sangat sangat lezat.
Namun perlu diingat bahwa hidangan kulit ayam mengandung kolesterol dan lemak tinggi.
Dokter spesialis gizi klinik Samuel Utoro menjelaskan,
Pentingnya pengolahan yang tepat agar manfaat kulit ayam dapat diserap tubuh.
Di satu sisi ada zat gizi yang memang berguna bagi tubuh.
Di sisi lain ada zat gizi yang berbahaya.
Jadi kalau saran saya gimana?
Saran saya, makan kulit ayam jangan banyak-banyak.
Karena nanti masukan yang jahatnya jadi banyak kan, kolesterolnya jadi tinggi.
Ada baiknya makanan penyeimbang seperti salad dan buah dikonsumsi bersama hidangan dari kulit ayam.
Tujuannya, agar kolesterol dan lemak jenuhnya dapat ditangkal oleh makanan berserat.
Roni Satria, Hadi Ahdiana, Jakarta.